Anda masih bersama kami, ribuan warga Boyolali, Jawa Tengah turun ke jalan pada Minggu pagi.
Masa menggelar aksi protes atas pernyataan calon presiden Prabowo Subianto.
Mengenai tampang Boyolali. Saya harus kasih kutipan ya, tampang Boyolali.
Yang dinilai merendahkan warga Boyolali.
Sementara itu pihak Prabowo menyatakan bahwa hal itu adalah bercandaan saja.
Atau guyonan dan meminta pernyataan itu dipahami secara utuh.
Mereka pun siap jika harus menghadapi proses hukum.
Aksi protes ribuan warga ini terkonsentrasi di dua lokasi.
Yaitu di Gedung Mahesa dan di Jalan Pandanaran, khususnya di Simpang Siaga.
Dan Monumen Susu Segar.
Mereka pawai naik sepeda motor keliling kota memprotes pernyataan calon presiden.
Prabowo Subianto mengenai tampang Boyolali.
Aksi juga diikuti Bupati.
Wakil Bupati dan Ketua DPRD Boyolali.
Menanggapi sebagai reaksi dari pidato Prabowo yang nyinyir terhadap Boyolali.
Silahkan melakukan ekspresi dengan sepeda motor, dengan orasi, dan dengan apa pun bentuknya.
Tapi satu kata, Bupati tidak mengizinkan menggunakan kesempatan ini.
Dengan hal yang bersifat anarkis itu yang tidak boleh.
Aksi ini digelar menyusul pernyataan Prabowo tentang tampang Boyolali.
Dalam acara peresmian posko pemenangan.
pertanyaan terakhir bupati mengatakan
Boyolali.
Prabowo membicarakan mengenai belum sejahteranya masyarakat saat ini.
Ia memberi ilustrasi tentang ketimpangan sosial dengan menyebut tampang Boyolali akan terasing.
Jika memasuki hotel-hotel mewah di Jakarta.

Saya yakin kalian tidak pernah masuk hotel-hotel tersebut. Betul. Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir.
Menanggapi aksi warga Boyolali, Prabowo Subianto justru merasa heran.
Menurut Prabowo, di tahun politik ini apa yang dia ungkapkan selalu dipermasalahkan.
Termasuk saat dia bercanda tentang tampang Boyolali.
Senada dengan Prabowo, juru bicara tim Prabowo Sandi meminta agar pernyataan Prabowo dipahami secara utuh.
Dan bukan sepenggal-sepenggal.
Pihak Prabowo Sandi menduga ada pihak-pihak yang sengaja melemahkan Prabowo Sandi.
Dengan menghembuskan permasalahan tersebut.
Pastilah nanti kalau ada gugatan hukum sebagai warga negara yang taat hukum.
Ya pasti dilayani lah.
Masa ada gugatan hukum tidak dilayani, kan nggak bisa.
Sejauh ini masih diam atau seperti?
Paling kita memberikan penjelasan seperti saya bilang ini.
Tolonglah lihat secara lengkap.
Jangan melihat ujungnya, apalagi ujung yang sangat kecil.
Sementara itu melalui akun Twitternya, politikus Partai Demokrat.
Andi Arief menduga ada arahan dari pihak lain agar ucapan tampang Boyolali
Yang dilontarkan Prabowo menjadi hal yang diperdebatkan.
Andi menyatakan warga Boyolali yang ia kenal suka humor dan tidak mudah tersinggung.
Namun, terlepas dari itu semua, Andi meminta Prabowo Subianto meminta maaf.
Terkait ucapan Tampang Boyolali.
Badan Pemenangan Nasional pasangan Prabowo Sandi menolak meminta maaf.
Terkait pernyataan Prabowo Subianto terkait tampang Boyolali.
Tim pemenangan pasangan nomor urut 2 ini.
Malah berencana melaporkan Bupati Boyolali ke Bawaslu.
Karena menghina Prabowo dengan kata-kata kasar saat berdemonstrasi.
Wakil Ketua Badan Pemenangan Prabowo Sandi, Yandri Susanto.
Menilai pernyataan Prabowo sengaja dipolitisasi oleh Bupati Boyolali Seno Samodro.
Yang merupakan kader PDI Perjuangan.
Badan Pemenangan Prabowo Sandi berniat melaporkan Bupati Boyolali.
Karena diduga melontarkan hinaan kepada Prabowo.
Selain itu, Bupati Boyolali juga dilaporkan karena dinilai melanggar undang-undang pemilu.
Dengan mengarahkan warga Boyolali.
Agar tidak memilih Prabowo dalam pemilihan presiden.
Badan Pemenangan pasangan nomor urut 2 menegaskan pernyataan Prabowo. Itu yang kita lakukan. Itu kan lebih lanjut kurang
Tidak berniat menghina warga Boyolali.
Melainkan menyemangati warga agar mau bekerja keras meningkatkan taraf hidup.
Pak Jokowi, Bupati Boyolali kan kader PDIP semua, wajar dong itu digoreng kan.
Dan itu mungkin karena sudah panik, ada punya bahan.
Ya, jadi yang kalau dilihat pidatonya Pak Prabowo sebenarnya nggak ada masalah.
Tapi karena dipotong-potong, kemudian itu yang diolah, digoreng.
Karena sudah panik tadi, ya mungkin elektabilitasnya susah kan.
Dikantongkan juga banyak tergerus, ya mungkin itu caranya.
Dan ingat, kami ingatkan bahwa Undang-Undang Kepemiluan nomor 17 tahun 2018.
Mengatur semua tentang bupati dan ASN.
Jadi kalau hari ini Bupati Boyolali mengatakan menghimbau rakyat.
Atas nama bupati dia sudah melanggar.
Melanggar undang-undang kepemiluan.
Rasanya dua kata ini yaitu politik dan guyon itu suatu yang jauh.
Tidak nyambung. Kalau bahasa apa namanya pepatah kunonya, jaka sembung bawa golok alias nggak nyambung.
Politik memang sering dianggap keras, jahat, manipulatif, dan serius.
Sementara guyon itu sebaliknya, penuh tawa, gayeng, relax alias nggak tegang.
Nah, di tengah panasnya suhu politik pertarungan Pilpres.
Guyonan Prabowo tentang tampang Boyolali jadi masalah politik dan hukum yang baru.
Tidak hanya.
Masalah politik loh, masalah sosial dan juga masalah hukum.
Karena sudah ada yang melaporkan secara hukum pernyataan ini.
Bagaimana sih sebenarnya kita melihat dan memaknai guyon dalam politik?
Kendati suhu persaingan tengah panas-panasnya.
Kita akan bahas malam hari ini bersama, bukan bersama dua tim kampanye Prabowo.
Ataupun Jokowi, tapi bersama budayawan kita Kang Muhammad Sobari.
Terima kasih Kang Sobari sudah datang untuk memberikan perspektif jernih tentang guyon politik.
Guyon ini. Kemudian ada Mas Ari Nur Cahyo, analis politik dari para sindiket yang kita minta nanti analisanya.
Untuk membedah bagaimana dampak politik, apa namanya, apakah ada insinuasi politik juga dalam guyonan ala politik ini.
Saya mau tanya ke Kang Sobari dulu, nanti kita akan dengarkan lagi pernyataan masing-masing pihak.
Tapi saya mau nanya, hiruk pikuk ini suatu yang perlu apa tidak perlu?
Di tengah kontestasi politik ini kita memperdebatkan, menghiruk pikukan.
Urat kita tegang sekali bicara mengenai sesuatu yang dianggap satu orang bilang guyon.
Satu orang lagi menganggap bahwa ini penghinaan.
Ini dalam ungkapan Jawa, ini namanya rebutan tulang tanpa isi.
Rebutan balung tanpa isi.
Jadi dua ekor hewan yang doyan balung tulang itu berebut-rebut.
Menganggap tulang itu ada sesuatu yang lain selain tulang.
Padahal itu hanya tulang. Nggak ada apa-apanya.
Politik ini juga begitu, ini kan mempertahankan.
Yang dipertahankan apa? Menyerang yang diserang apa?
Melaporkan ke polisi, melaporkan.
Yang dilaporkan itu apa? Sebenarnya tidak akan ketemu apa-apa.
Karena andai kata artikulasi dari tiap-tiap pihak.
Ketika menyatakan sesuatu di depan umum.
Itu artikulasinya boleh serius.
Tapi serius itu kalau disertai humor itu akan lebih bagus.
Tapi barangkali Pak Prabowo tidak terbiasa humor.
Sehingga hal yang maksudnya bergurau.
Disampaikan secara sangat serius dengan tangan yang mau menggapai apa gitu.
Boleh kita tampilkan yuk sebelum nanti Kang Sobari dan juga Mas Ari akan menganalisa.
Tapi sebelum kita tampilkan, tapi politik butuh guyon dong, butuh bercandaan.
Butuh humor dong Kang Sob ya.
Dari yang saya katakan tadi itu menunjukkan sangat butuh.
Seserius apa pun bisa dinyatakan dengan cara tidak serius.
Tapi nyampe kan.
Itu kan diplomasi.
Semua diploma.
Guyon itu bagian dari diplomasi politik ya Kang Sob ya?
Kalau Tomo mengejek, itu mengejek diri sendiri.
Oke, saya akan mengajak meminta Kang Sobari dan Mas Ari untuk nanti akan bernostalgia ke belakang.
Sejarah Indonesia sejak era merdeka, bagaimana pemimpin-pemimpin kita di masa lalu menggunakan guyon.
Bagian dari diplomasi politik dan bedanya apa dengan guyonan ala politisi sekarang?
Tapi kita simak dulu pernyataan calon presiden Prabowo Subianto yang jadi kontroversi.
Tapi begitu saya keliling Jakarta, saya lihat gedung-gedung mewah.
Gedung-gedung menjulang tinggi, hotel-hotel mewah. Sebut saja hotel mana di dunia yang paling mahal ada di Jakarta. Ada.
Ritz Carlton, ada apa itu?
Namanya saja.

kalian kalau masuk mungkin kalian diusir karena tampang kalian tidak tampang orang kaya
Tidak tampang orang kaya. Tampang-tampang kalian ya tampang Boyolali ini.
Oke, itu guyon atau serius atau pura-pura guyon atau pura-pura serius?
Kang Sob melihat itu ya, apa struktur kalimat memang kita potong karena pidatonya cukup panjang, tapi itu yang jadi kontroversi gitu, Kang Sob.
Ya, jadi begini, cara menyampaikan maki-makian atau guyon atau kritik itu kan tiga level artikulasi.
Ya beda lah. Pak Prabowo itu sama.
Pak Prabowo tidak.
Contoh ya Kang ya. Jadi buat Anda para pemirsa juga harus melihatnya sebagai contoh budaya.
Dalam konteks verbal kalimat tadi ya.
Dalam kultur Jawa banyak kalimat-kalimat yang kita nilai kasar itu juga bagian dari pujian. Gitu. Tidak selalu kasar sebagaimana arti kata itu. Sekali lagi kalau kita bilang gile banget, edian tenan ini. Edian itu bukan berarti gile. Wah, edan ini orang ini bagus lah gitu. Jadi kalimat kalau niatnya mau bergurau, edan betul. Nggak akan ada orang marah. Intonasi, pancaran.
itu tidak selalu kasar sebagaimana artinya
Terampillah dalam komunikasi itu.
Ke dalam kami.
Menempatkan kami ke dalam kita.
Memberi tempat engkau pada saya.
Saya pada engkau.
Itu nggak ada dalil bahasa Indonesianya.
Textbook pelajarannya ada nggak?
Siapa yang bisa menyusun itu?
Nah, kalau politik saya nggak tahu.
Tapi itu kalau ngomong tentang kebudayaan.
Nggak ada dalilnya itu.
Bagaimana diplomasi menyampaikan sesuatu.
Secara rileks dan.
Nanti saya minta Anda untuk mengeluarkan cerita-cerita lama Anda.
Itu menarik karena kita.
Masyarakat juga butuh konteks.
Bahwa politik itu tidak seperti itu. Oke, itu.
Itu analisa Kang Sobari dari.
Kalau Mas Ari sendiri secara makro dulu kita melihat.
Ini menimbulkan dampak politik.
Dampak sosial dan juga dampak hukum.
Yang nggak main-main.
Meskipun tadi dikatakan maksudnya guyon.
Maksudnya bercanda dengan kata-kata.
Tadi yang Kang Sob sudah katakan.
Itu bisa punya dua dimensi yang berbeda.
Perspektif Anda sebagai?
Saya kritik ya sebenarnya.
Untuk capres kedua capres.
Karena sudah satu bulan lebih ya.
Ini masuk bulan kedua kampanye ya.
Itu tidak ada.
Hampir hampir sepi ya.
Sepi dari gagasan, ide, visi misi seperti apa.
Tapi yang terjadi adalah saling nyinyir.
Lempar saling.
Entah itu kasus apa namanya ujaran, kasus hukum segala macam.
Itu yang terjadi. Jadi.
Ruang publik ini, kampanye ini.
Bukannya bagaimana sebuah pesan kepada publik.
Soal janji kampanye, program, visi misi, gagasan.
Itu hampir sepi.
Tetapi hanya nyinyir dan saling respon.
Aksi reaksi antara dua pasang capres.
Ketika kemarin di Bali soal.
Pahlawan-pahlawan fiksi disebut pahlawan fiksi.
Kemarin motor juga di Tangerang ada reaksi.
Ini ketika oke katakanlah.
Pleset atau disengaja atau tidak soal tampang Boyolali.
Jadi memang panggung kampanye kita selama ya tahun politik ini.
Itu hanya dipenuhi kegaduhan, noises ya.
Suara-suara katakanlah yang kemudian mencerdaskan.
Memberikan message soal bagaimana Indonesia ke depan.
Nah, ini yang jadi keprihatinan.
Jadi hanya.
Kata Kang Sob untuk membuat politik yang keras ini menjadi lebih enteng dilihat.
Lebih gayeng, lebih kita politik ini.
Kan bagian dari guyon politik kan juga penting.
Saya mencurigai guyon politik bagian dari rule of game.
Dari sebuah mekanisme kampanye.
Karena memang mekanismenya bekerja sangat efektif.
Sistematis bahwa apa namanya seperti sudah berlangsung apa namanya terencana bahwa akan ada reaksi seperti ini.
Saling lempar dan saling aksi reaksi antara dua pasangan, dua kubu capres cawapres.
Sepertinya itu terjadi reduplikasi.
Ini kedua calon ya Mas Ari ya?
Saya melihat kedua calon.
Sama saja ketika Pak Jokowi ada sebuah katakanlah sebuah ide gagasan.
Kemudian juga ketika pidato di Bali juga di.
Ditanggapi nyinyir.
Jadi saling nyinyir ini apakah sekarang memang kita pada era yang kemudian miskin substansi?
Ataukah itu kita di era of casing?
Jadi sekarang kita lihat casing saja.
Nggak peduli itu isinya apa segala macam.
Penting tampil menarik, bagaimana marketing politik sekarang itu berkembang pada era itu.
Supaya lebih menarik lagi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan diskusinya.
Bagaimana sih kita kan tadi melihat aksinya apa namanya.
bagaimana reaksi dari mereka
Bagaimana reaksi dari kubu sebelah? Hukum sudah dilayangkan.
Tapi ada reaksi reaksi quote unquote sosial politik kultural yang juga menarik untuk kita bahas.
Kita akan bahasnya usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Sebelum kita akan buka bagaimana reaksi kubu Jokowi Maruf sendiri.
Mas Ari dulu. Anda melihat ada yang sengaja atau tidak disengaja?
Atau apa yang ada di dalam pikirannya Pak Prabowo ketika mengungkapkan itu?
Apakah menurut Anda betul-betul guyon genuine atau seperti analisa Anda?
Ini memang sengaja untuk memantik reaksi supaya politik ini hanya casing saja.
Hanya gaduh saja, hanya sensasi saja.
Sengaja dalam arti by intention bahwa memang.
Nampaknya dua pasang capres ini, Pak Jokowi atau Pak Prabowo itu.
Sepertinya menghindar, quote and quote bicara substansi, hardcore, gagasan besar.
Tapi hanya bicara pada taraf apa namanya yang ya itu sensasi atau hanya selebrasi.
Naik motor, kemudian apa namanya.
Apa namanya, dengan pidato pidato seperti itu.
Dengan idiom-idiom yang katakanlah apa namanya janji-janji ya kemarin ketika saya presiden tidak akan impor.
Ketika saya presiden saya akan balikan Habib Rizik.
Ketika ya seperti itu.
Itu substansi dong? Enggak juga?
Saya pikir ya kemudian segera diluruskan kan ketika statement apakah impor betul.
Kita bisa siap tidak impor sama sekali.
Itu segera dijelaskan oleh jubir kampanyenya Pak Prabowo.
Tapi memang banyak kemudian by intention orang hanya mencari sensasi.
Ada yang naik motor, ada yang kemudian dengan janji-janji kampanye.
Orang tidak melihat bahwa Pak Prabowo pernah meluncurkan buku.
Soal paradoks Indonesia.
Bagaimana itu disampaikan message itu kepada publik.
Orang kemudian masih ingat bahwa Pak Jokowi punya revolusi mental.
Bahwa nanti periode kedua kalau terpilih akan menggarap soal sumber daya manusia.
Bagaimana itu kemudian disampaikan pesan kepada publik.
Nah, itu tidak sampai, tetapi hanya sensasi, hanya selebrasi saja.
Hanya momen-momen, momen apa namanya, tampilan-tampilan saja.
Itu yang kemudian menjadi, tapi saya tidak menyalahkan itu.
Memang mungkin eranya sekarang sedang di situ.
Tapi justru itu kita semakin masuk ke dalam apa namanya dunia kedangkalan ya.
Karena elitnya yang memproduksi dan menghadirkan seperti kata Anda tadi kan.
Kemudian masyarakat dan media tentu saja tinggal menerima apa yang kemudian elit katakan dan elit lakukan.
Tapi bagaimana dengan reaksi Kang Sob dan juga Mas Ari?
Kita lihat bagaimana reaksi kubu Jokowi sendiri menanggapi pidato kontroversi dari Prabowo Subianto.
Ada quote-nya Pak Jokowi dulu, Presiden Jokowi dalam sebuah acara pembekalan di tim kampanyenya.
Calon Presiden Joko Widodo mengungkapkan ini.
Oke, terlalu cepat.
Ibu saya itu orang desa, bapak ibu saya itu orang desa di Boyolali.
Nah, itu kata Presiden Jokowi.
Ada kalimat sebelumnya kalau tidak salah boleh diulangi lagi.
Selama ini, oke.
Selama ini, selama 4 tahun saya diam.
Ini terkait dengan dia anak siapa.
Dia apa, isu-isu yang lama sekali.
Mendera Pak Jokowi.
Kemudian Pak Jokowi kemudian mengungkapkan ini.
Dan ada satu kalimat lagi.
Nah, ini dia.
Bapak ibu saya itu orang desa di Boyolali.
Nah, saya mau tanya sama Kang Sobari.
Ini langsung direspon oleh Presiden Jokowi.
Bagaimana Presiden Jokowi merespon ini?
Sebelum Kang Sobari apa namanya?
Menganalisa respon dari Presiden Jokowi.
Kita akan tampilkan dulu.
Bagaimana pendukung Pak Jokowi merespon.
Maksud kami calon presiden Prabowo Subianto ini.
Kita dengarkan bersama dari Bupati Boyolali.
Dari masing-masing penjuru Boyolali.
Dalam forum bermartabat itu menyampaikan ekspresinya tanpa Boyolali bermartabat.
Prabowo istiqomah dan lain sebagainya. Ning tak simpul.
Sak.
Gimana Anda melihat reaksi?
Ya, kurang lebih seperti itu.
Marah, tersinggung, dan merasa harga dirinya.
Itu pengingkaran eksistensial terhadap orang Boyolali.
Itu sama sekali tidak boleh.
Apa yang dilakukan bupati tadi menurut Anda?
Kalau itu bukan membela diri toh.
Membela diri kelompoknya, membela diri komunitasnya.
Yang dianggap begini dan begitu.
Tidak cocok yang tadi itu.
Karena itu orang kedua.
Beliau berhak ngomong ini.
Respon ini tidak bisa dituntut.
Karena beliau ngomong atas reaksi yang diberikan.
Jadi tidak bisa dituntut.
Bukan, bukan delik tuntutan, bukan delik aduan, enggak.
Kalau reaksi Pak Jokowi sendiri menurut Kang Sob gimana?
Tadi yang mengatakan bahwa.
Tapi kenapa ada satu kalimat bapak ibu saya orang Boyolali? Ini kan ini.
Ini gimana cara beliau menjawab gitu?
Kalau mau diperjelas, Bung Bowo, ya jangan begitu.
Ibu saya itu juga orang yang Boyolali.
Tapi aku kan presiden.
Yang kau anggap rendah-rendah itu.
Yang tidak bisa masuk hotel dan sebagainya itu.
Di daerah itu yang kayak gitu itu.
Itu menghasilkan presiden.
Itu cara menjawab ala Jawa.
Itu tafsir saya Pak Jokowi.
Pasti ngomongnya barangkali maksudnya lain lagi.
Tapi kan kita nggak begitu.
Disuruh menafsirkan, betul.
Ya tafsir saya gitu.
Janganlah merendahkan orang Boyolali.
Mengapa harus direndahkan?
Sebenarnya bahkan siapa pun yang nggak boleh direndahkan.
Nanti jangan-jangan kampanye di Betawi lalu dibilang orang Betawi.
Bikin begitu, wah ribet.
Pak Bowo nggak bisa berguru gitu aja.
Karena hidupnya itu instruksi dan menerima instruksi.
Tegas, urusan tegas.
Tegas itu anunya, komunikasinya itu tegas.
Tapi Pak Jokowi yang ngomongannya pelan-pelan.
Itu bukan tidak tegas.
Itu kan intonasi.
Tetapi dia tidak bisa digoyah-goyah lagi.
Ditenggelamkan betul, nggak bisa ditawar.
Meskipun nadanya halus gitu.
Ya diambil betul.
Itu Petral bubarkan.
Saya bilang Petral dibubarkan.
Itu tidak terletak pada ungkapan kata-kata.
Tetapi pada tujuan yang jelas.
Ungkapannya kata itu begitu penuh semangat.
Itu bukan tegas, itu keras.
Ini begini, ini begini.
Enggak, tegas itu tidak di dalam.
Guyon bisa nggak disampaikan secara itu, Kang?
Begini, saya perhatikan ini dosen-dosen saya di UI ini.
Banyak yang hebat-hebat yang lucu-lucu.
Mereka tidak mungkin tidak membuat persiapan untuk membuat humor.
Jadi kuliah sosiologi Pak Selo yang serius itu.
Konsep konsep yang disampaikan.
Tapi beliau itu secara sengaja nanti menyiapkan satu humor.
Kuliah itu disiapkan.
Nanti ketika di bagian ini humornya ini.
jadi itu bisa
jadi itu bisa
jadi itu bisa
jadi itu bisa
Humor, wajahnya penuh humor.
Dan humor pun dipersiapkan.
Kalau orang yang tidak pernah bisa humor, tiba-tiba ingin humor tapi tidak punya persiapan.
Ya menjadi seperti ini.
Komunikasi yang miskram.
Bahasa Jawa itu apa bahasa intelektual?
Tapi kalau dalam konteks kegaduhan sekarang, Kang Sob.
dan juga pak sob
dan juga pak sob
dan juga pak sob
Ini yang salah elitnya yang memproduksi atau masyarakatnya?
Dan elit di bawahnya tentunya, elit second line-nya yang terlalu sensitif.
Orang kita terlalu sensitif atau memang guyonannya yang salah?
Atau memang politik nggak boleh guyon sebenarnya?
Politiklah tempatnya orang menyampaikan guyon dengan sebaik baiknya.
Mari kita cek umpamanya pemilu sudah lama lewat.
Lama-lama ketika Ngarso Dalem ke-9.
Ada tulisan di suatu pojok kota.
Diam-diam Sri Sultan memilih PDI.
Diam-diam Sri Sultan memilih PDI.
Beliau kan orang Golkar, beliau kan wakil presiden.
Tapi ditulis begitu beliau tidak marah.
Karena beliau paham akan maksud hambanya yang menulis itu.
Dan yang kedua, tidak akan mungkin orang Jogja abdi-abdi itu.
Mau mengejek Sri Sultan itu tidak mungkin.
Jadi komunikasi itu nyambung.
Saling paham karena itu disampaikan dalam satu nuansa.
Di bawah tradisi yang sama.
Di bawah tradisi.
Pak Prabowo tidak punya tradisi yang memayungi Boyolali.
Itu dua kekuatan yang berbeda.
Satu orang Jakarta.
Meskipun orang Jawa beliau kan.
Juga. Lah hidupnya di Jakarta begitu.
Tetapi Jawa itu kan bukan soal nama, bukan soal etnisitas.
Jawa itu soal kebudayaan.
Tapi apakah gini Kang Sob, nun sewu saya potong.
Kitanya terlalu sensitif nggak?
Apa memang produksinya yang salah?
Produksi humornya, produksi elitnya, bagaimana elit memaknai humor itu yang salah. Kita.
Kita masih bisa ketawa ketika pemimpin besar.
Pemimpin yang punya kedekatan dengan rakyat.
Menyampaikan sesuatu dengan pendekatan kebudayaan.
Misalnya Thanos, Presiden Jokowi dalam hal ini.
Aturan tingkat dunia ini jangan beginilah, perang dagang itu.
Bolehlah perang, tetapi jangan mematikan.
Karena sangat dimungkinkan di zaman ini.
Untuk menang bersama-sama.
Bukan soal tidak punya sikap.
Menang bersama-sama itu kan hidup damai yang berbagi.
Jangan mau menang sendiri dan mau membunuh yang lain.
Disampaikan secara kultural, oh dahsyatnya bukan main.
Bahasa kultural tadi.
Meskipun ada orang.
Yang mengatakan mengapa tidak ngutip Bung Karno.
Mas Ari, kalau kita lihat ini pertanyaan yang simpel.
Ini kita yang terlalu sensitif.
Menurut Anda bagaimana politik sekarang, era modern, era sekarang?
Tadi kata ada sensasi casing dengan istilah istilah lainnya itu.
Apakah memang terlalu sensitif?
Atau memang sengaja dibuat sensitif?
Sebenarnya nggak sensitif, cuma sengaja disensitifkan saja.
Supaya ini bisa jadi gorengan politik.
Dijawabnya lebih asik.
Usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Apakah memang kondisi politik kita yang kemudian membuat kita semua oversensitif sekarang?
Atau memang ini memang reaksi aksi dan reaksi yang biasa saja, normal saja dalam politik?
Atau sekarang lebih sensitif, lebih over sensitif?
Dan bagaimana kalau misalnya nanti sensitif, antivirusnya itu apa ya?
Supaya kita nggak terlalu sensitif gitu.
Era sekarang memang budaya berpikir itu menjadi dikerdilkan, budaya berpikir.
Jadi memang arus besarnya ada ketika kita memasuki namanya media sosial itu konstruksinya memang dari sana.
Jadi kita digiring pada dua opsi ya.
Kita tidak berpikir untuk berpikir, thinking.
Tapi lebih pada bagaimana ruang emosi kita yang kemudian di drive.
Jadi kita selalu diajak di zaman media sosial itu like and dislike.
Lalu menjadi apa, lover atau haters.
Nah, konstruksinya selalu pada pilihan bukan soal baik atau buruk.
Jadi kita selalu ketika di media sosial itu selalu di Twitter, Facebook segala macam, konstruksi kita adalah memang like and dislike.
Jadi memang drivernya adalah emosi.
Bukan kemudian driver nalar kemudian menjadi apa namanya menjadi minim sekali.
Nah, era kita, ini Bang Kang Sobari mungkin lebih menjelaskan.
Kultur berpikir kita sangat cetek sekarang.
Kita lebih mencari yang instan, yang cepat, yang gampang, yang sensasional, yang lebih kepada emosional.
Nah, bangunannya sebenarnya hari ini adalah kita menghadapi sebuah situasi distrust terhadap everything.
Dan ketika distrust of everything, kita butuh yang namanya ketika kebenaran.
ketika kebenaran itu kita harus mencari yang senang
Kebenaran objektif itu tidak bisa kita peroleh, maka kita kemudian lari kepada unsur unsur yang lebih subjektif.
Ya emosi, termasuk keyakinan segala macam.
Nah, itu yang sebenarnya sensitivitasnya ke sana.
Karena memang driver kita sekarang pada preferensi politik termasuk itu didorong bukan oleh driver nalar, tapi oleh driver emosi.
Nah, sehingga ketika emosi itu kan simptomnya adalah sensasi, selebrasi, kemudian yang lebih kepada sifatnya adalah apa namanya sensasional dan pendek.
Nah, tidak kemudian ada proses dinamika atau nalar yang kemudian memproses sebuah data.
Itu memang kecenderungan umum, bukan hanya di Indonesia saja.
Tetapi ketika kita memasuki pada era pasca kebenaran itu.
Nah, persis pada saat itu sebenarnya kita menanggalkan semua gagasan gagasan besar soal apa pun, soal politik, soal negara.
Tetapi kita hanya sampai pada ya sudah sekarang mana yang paling bisa menyenangkan.
Mana yang paling bisa diterima oleh emosi.
Guyon politik jadi kurang laku sekarang.
Justru karena kita sampai kemudian pada guyon politik.
Kalau tadi kita rekonstruksi pidato Pak Prabowo di Boyolali.
Itu kan bicara konflik kelas sebenarnya.
Antara orang yang berpunya dan orang yang tak berpunya.
Orang lihat hotel-hotel mewah, segala macam.
Tapi kemudian orang yang nggak punya tidak bisa mengakses itu.
Konflik kelas, ada kemudian jurang, ada gap ekonomi yang besar.
Ini bukan bicara itu, makanya bicara tampang Boyolali dan tampang Senayan.
Katakanlah ingin kontraskan seperti itu.
Tapi kan message-nya tidak sampai.
Karena persis orang tidak mau lagi berpikir.
Meskipun audiensnya ketawa semua.
Iya, orang ketawa, tapi kemudian humor atau guyon kemudian menjadi sebuah sinisme.
Nah ini ya, orang tidak mau berpikir.
Kalau kita berpikir ya memang justru ketika orang tidak mau berpikir.
Itu menjadi guyonan, itu menjadi nyinyir.
Tapi ketika kita mau berpikir ya, Pak Prabowo itu bicara konflik kelas sebenarnya.
Itu sebagai frame besar kampanye dia soal ketimpangan ekonomi dan sosial.
tapi kan masih ada
Nyampe message itu.
Iya, termasuk ke elit dan juga second class elit dan juga masyarakat pendukung yang ribut terus.
Saya mau minta Kang Sobari kasih kita panorama.
Bagaimana guyonan itu hidup dan hadir dalam politik yang maha keras di Indonesia.
Pertarungan politik yang luar biasa keras.
Tapi guyonan itu hadir dan hidup untuk membuat politik itu jadi lebih gayeng.
Saya mendengar dari orang PKB bertanya pada Gus Dur.
Gus ini serius ini persoalan.
Sebenarnya menurut Bung Hatta dan yang diinginkan secara lebih bertanggung jawab terhadap keseluruhan.
Dan relevan dengan kebutuhan politik, ini bukan kesatuan tetapi ini serikat. Serikat.
Gus Dur jawabnya apa?
Sudahlah, jangan terlalu serius.
Rakyat toh tidak tahu semua, tidak tahu, tidak bicara ke tingkat itu.
Ngomongannya kesatuan tapi prakteknya serikat sudah beres.
Itu ketika jadi presiden?
Ini ada humornya, ini ada apanya.
Nah, Pak Harto dan Pak
Tidak, tidak, tidak, Pak.
Pak Yusuf pernah diberi kewenangan oleh Pak Harto untuk menjadi pokoknya.
Mengontrol korupsi.
Beliau laporlah itu.
Ketua KPK zaman dulu lah.
Ya macam kayak gitu pokoknya lapor ini ada begini, ada begini, ada begini.
Mohon orang ini ditindak gitu.
Pak Harto ya biasa senyum dan mantuk-mantuk gitu dan nggak bisa ditangkap oleh Pak Yusuf.
Sebulan lewat nggak ada, 2 bulan lewat nggak ada, 3 bulan lewat nggak ada juga Pak Yusuf.
Sebagai orang Makassar yang nggak mengerti senyum Jawa, nanya Pak Harto.
Pak Presiden, ini bagaimana ini laporan saya tentang orang yang korup itu.
Pak Yusuf, mereka ini kan orang Indonesia.
Lah mau korup di mana kalau tidak di Indonesia?
Nah, mohon ditangkap Pak Harto tidak sekedar bergurau, tidak sekedar mengalihkan persoalan.
Bahkan mungkin tidak mengalihkan persoalan.
Tapi ini loh realitas ruwet menangani korupsi ini.
Beliau mungkin juga sudah pusing.
Ruwet ini, tidak bisa kalau hitam putih seperti Pak Yusuf itu nanti ambruk semua.
Jadi kalau mau begini begitu, di satu pihak saya tidak suka sikap korup, tapi saya butuh orang ini.
Pak Harto pening gitulah.
Tapi mohon, saya kira sebaiknya kita tidak menduga bahwa Pak Harto mengizinkan korupsi, bukan itu.
Senyum, gurau, gurau cara Jawa yang kayak itu.
Itu ya bisa diterima oleh mereka yang amat faham.
Dan itu hidup dalam keseharian politik kita yang keras, Kang Sob.
Itu bagian dari humor politik.
Humor politik itu tidak harus menimbulkan gelak tawa, tidak harus.
Humor itu bisa menimbulkan manggut manggut.
Bung Karno didatangi oleh Pak Hoegeng.
Pak Ugeng dipanggil.
ああ。
Pak Hoegeng datang ke istana.
Istana. Bung Karno.
Pakai pakaian piyama dan sedang.
Megang kuas di hadapan.
Beliau ada lukisan.
Pak Hoegeng datang, selamat siang.
Eh, Geng, ini aku.
Dikasih lukisan sama Dubes.
Perancis. Tangannya ini kan.
Gimana menurut kamu kalau ini saya?
Luruskan. Kalau.
Itu saya orek-orek perasaan Bapak.
Gimana? Selesai urusan itu.
Bung Karno berdiri, udah nggak jadi.
Merusak. Dan nggak marah?
Nggak ada marah.
Nggak ada marah. Bung Karno.
Nggak ada marah. Kang Sob yang terakhir. Tapi Anda lihat.
Orang-orang sekarang cepat marah.
Kurang humor. Orang sekarang cepat.
Wataknya itu cepat tua.
Jadi cepat tua, cepat gimana?
Andai kata agak sedikit.
Lihatlah kawan-kawan kita.
Gampang lah. Dan semua.
Hal itu buruk kalau dilakukan orang lain.
Itu juga tidak sehat itu.
Nah, itu sekarang yang kemudian kita sama-sama.
Harus tahu nih, mungkin.
Politisi sekarang butuh pendidikan.
Kebudayaan dari orang-orang seperti Kang Sobari.
Bahwa Tidak, tidak kebudayaan.
Pendidikan humor dalam politik itu penting sekali.
Dan sebenarnya humor itu kan lahir dari.
Tradisi-tradisi kultural kita.
Dan kalau memang masyarakat.
Para elitnya hidup.
Di tradisi kultural masa betul-betul.
Turun ke bawah di level masyarakat.
Saya yakin juga humor tradisi.
Kultural guyon itu akan.
Satu menit terakhir, Kang.
Oh, 1 menit itu leluasa.
Relasi antar agama itu.
Apa yang lebih sensitif dari itu?
Apa yang lebih sensitif dalam hidup ini?
Dibanding relasi antar agama.
Agamalah sumbernya yang paling sensitif kan.
Ainun Najib yang terampil humor.
Bibirnya tipis dan senyum.
Dan pandai mengolah kata-kata.
Di depan pastor juga bilang gini ya Romo.
Tuhan itu konon mengeluh.
Karena punya anaknya satu.
Tapi masuk Katolik.
Jauh sebelumnya itu sudah diratakan lah.
Itu basis saling memahami.
Ada dialog antaragama itu terjadi.
Apakah ada dialog antar politik?
Kan jarang ya.
Kuncinya gimana?
Untuk membuat ini menjadi lebih.
Kalau dalam kebudayaan itu ada prakondisi tadi.
Dalam relasi antaragama.
Itu ada prakondisi yang membuat kita rela.
Diejek enggak masalah.
Tetapi dipuja juga.
Ketika Ainun sholawatan.
Tapi dengan lagu
Ada orang yang nggak terima.
Soal yang nggak terima.
Kurang sensitif tadi.
Baik, kita akan lihat bagaimana mudah-mudahan.
Politik kita ya jadi lebih berbudaya lah ke depannya.
Berbudaya tidak hanya tari-tarian.
Tidak hanya memakai simbol-simbol.
Tapi juga secara kultur, secara roso juga.
Politik yang berbudaya itu mudah.
Kita semua bisa menikmati ke depan.
terima kasih mas adit
Terima kasih Kang Sob atas perspektifnya malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut tetap di layar Pemilu Terpercaya.